Ini juga ada yang bikin kita tanda tanya besar ya, kok seorang Mendagri yang punya data begitu luasnya di Indonesia ini bisa tertipu?
Polda Metro Jaya menangkap kelompok terduga pelaku pencurian dan penipuan.
Salah satu tersangka bahkan menipu Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Tersangka mengaku sebagai kepala sekolah dasar tempat Menteri Cahyo dulu bersekolah dan meminta sumbangan hingga 10 juta rupiah.
Subdit 3 Resmob Ditreskrimum Polda Metro Jaya menangkap 16 orang tersangka yang menjadi pelaku kasus penipuan dan pencurian dengan pemberatan.
Salah satu kasus yang berhasil diungkap adalah penipuan yang korbannya adalah Mendagri Tjahjo Kumolo.
Aksi penipuan itu dilakukan tersangka NSN dengan modus mengaku sebagai kepala sekolah SD Rejosari Semarang, tempat Mendagri Tjahjo Kumolo pernah bersekolah.
Kemudian NSN meminta sumbangan untuk membangun musola di sekolah dan Tjahjo Kumolo memberikan 10 juta rupiah.
NSN mengaku mendapatkan nomor Mendagri dari forum grup WhatsApp.
Setelah dicek, ternyata pembangunan musola tersebut tidak ada.
Atas perbuatannya, NSN dikenakan Undang-Undang Tindak Pidana.
Pencucian uang dengan ancaman 4 tahun penjara. Budi Tanjung, Jakarta. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.